Secara legal, desain senjata dengan desain seperti M4 atau AR-15 ini tidak ada masalah.
Karena hak paten dari M4 atau AR-15 sudah lama habis.
Artinya, siapa pun, negara mana pun, atau pabrik mana pun.
Boleh saja mendesain atau memproduksi senapan dengan desain seperti ini.
Seperti AR-15 atau M4.
Dan senapan dengan desain seperti AR-15 atau M4 ini memang memiliki beberapa kelebihan.
Di antaranya, ia lebih ringan.
Senapan ini bisa dilengkapi dengan berbagai macam aksesoris seperti misalnya optik.
Kemudian juga laser.
Atau juga bisa foregrip.
Dan lain sebagainya.
Sehingga senapan dengan desain seperti ini sangat disukai oleh pasukan, terutama pasukan khusus.
Karena bisa menunjang operasi mereka di berbagai medan.
Tapi untuk lebih jelasnya kita akan berbicara dengan Bapak Yanto dari PT Pindad.
Terkait dengan desain senapan seperti ini.
Apa yang mendasari PT Pindad kemudian memproduksi senapan yang desainnya itu berbeda dibandingkan sebelumnya?
Seperti SS1 atau SS2.
Yang pertama adalah
Kami sebagai pabrikan senjata punya kemampuan sebetulnya untuk memproduksi berbagai macam senjata.
Nah, kebetulan M4 ini atau AR-15 ini.
Artinya ya udah.
Karena orang lain juga memproduksi, kita juga memproduksi.
Artinya, saya pun ingin menambah kemampuan.
Khasanah dari teman-teman engineering kami untuk memproduksi berbagai macam jenis platform senapan serbu.
Oke, jadi sebenarnya ini memang ada keinginan dari PT Pindad supaya bisa juga gitu.
untuk menurut saya

Lalu kita pun di senapan SS2 kemarin kan ada image bahwa SS2 kita berat.
Ya, karena maka sangat berbeda kalau dengan ini.
Ini bisa ringan karena upper dan lower receivernya ini sangat pendek.
Ya, beda dengan SS2.
Maka ini bisa jadi ringan.
Jadi tantangan bahwa senapan serbu pindad bisa ringan terjawab di sini.
Artinya ini lebih ringan karena mungkin mekanismenya lebih
Lebih kecil.
Karena rangkaian piston pegas pengembalinya masuk ke popon.
Ya, kalau di SS2 mentok di sini mungkin itu.
Secara garis besarnya kenapa kita juga mencoba memproduksi, mendesain senjata yang platformnya ke M4.
Artinya memang ini pertama ini sebagai sarana pembelajaran juga gitu ya, buat desainernya PT Pindad gitu ya.
Walaupun sebenarnya sampai sejauh ini memang belum ada pesanan itu untuk ini.
Jadi artinya kita coba untuk memproduksi dan tidak lama lagi senjata ini akan disertifikasi.
Nah, setelah disertifikasi baru kita akan launching untuk membuka Pasar ke TNI Polri. Pasar ya?
Oke, baik. Terima kasih, Pak. Ya.
Dan memang sejauh yang tadi kalau saya coba untuk senapan AM1 ini memang jauh lebih nyaman dibandingkan senapan-senapan pada umumnya seperti SS1, SS2 ataupun jenis AK.
Iwan Hermawan, Indra Hadi, Bandung, Jawa Barat.